Dan kami baru saja menerima informasi bahwa ada ledakan di Mapolres Surabaya lagi.
Dan kami saat ini tampaknya akan terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia.
Langsung dari lokasi kami coba menghubungi.
Oke, tampaknya kami terhubung langsung untuk mendengarkan konferensi pers dari otoritas keamanan.
Kita langsung saja bergabung ke Surabaya.
Tangan begini aja. Terima kasih Terima kasih rekan-rekan media.
Masih setia bersama kami bahwa baru saja kejadian ya, 8.50 waktu Indonesia bagian Barat.
Di Poltabes Surabaya.
Terjadi penyerangan bom kendaraan.
Kendaraan roda 2 atau roda 4 kita akan masih melakukan penyelidikan karena masih baru.
Kemudian kami memastikan bahwa ada korban dari anggota.
Apakah itu luka ataukah meninggal dunia.
Mohon rekan-rekan media menunggu.
Karena kami masih berada di TKP, di lokus delik.
Demikian update kami, nanti akan kami sampaikan berikutnya.
Tidak ada pertanyaan. Kabid Humas Mas Aji. Dan baru.
Ya, tadi kita mendengar konferensi pers langsung sangat singkat, namun ini tampaknya menambah daftar panjang.
Barat dan tampaknya hal ini terjadi di Mapoltabes Surabaya.
Dan diduga asal bom berasal dari bom kendaraan meskipun pihak kepolisian masih akan menelusuri lebih lanjut.
Apakah bom kendaraan roda 2 ataukah roda 4 yang terjadi?
Jadi hampir mirip dengan yang terjadi dalam serangan bom di gereja di Surabaya ya.
Jadi dengan menggunakan kendaraan bermotor dan masih saat ini masih ada tim yang ada di lapangan di TKP.
Dan kita langsung saja bergabung dengan produser lapangan CNN Indonesia, sudah ada Kanza saat ini.
Langsung di lokasi Kanza.
Singkat sekali tadi apa yang disampaikan oleh Kombes Frans.
Namun yang menarik bahwa ada korban lagi dari pihak kepolisian ataupun aparat.
Mungkin Anda bisa elaborasi lebih lanjut seperti apa kondisi saat ini dan update informasi terkini di sana, Kanza, silakan.
Ya, selamat pagi Hera, baru saja.
Kombes Pol Frans Barung Mangera selaku Kepala Bidang Humas Polda Jawa Timur.
Melakukan rilis terhadap kasus yang baru saja terjadi sekitar pukul 8.50 waktu Indonesia Barat.
Di mana ledakan bom tersebut terjadi di Mapolres atau Mako Polres.
Dan Hera, tadi hanya informasi singkat begitu yang disampaikan oleh Kepala Bidang Humas Polda Jawa Timur.
Di antaranya adalah ledakan terjadi atau menggunakan begitu bom kendaraan.
Namun belum bisa dipastikan kendaraan apa yang digunakan.
Entah itu kendaraan roda 2 atau kendaraan roda 4.
Tapi sudah dipastikan bahwa ada korban akibat ledakan bom yang terjadi di Mapolrestabes Surabaya ini.
Tapi juga belum bisa dipastikan apakah korban ini hanya mengalami luka ringan atau sudah meninggal dunia.
Hera, saya juga baru saja masih dari kawan, salah satu kawan, salah satu anggota juga di Polda Jawa Timur.
Begitu dirinya membagikan beberapa foto kepada saya mengenai beberapa kondisi yang baru saja terjadi ledakan di Mapolrestabes Surabaya.
Di antaranya adalah kondisi mengenai halaman atau pintu depan dari Mapolrestabes Surabaya yang cukup rusak.
Dan ada beberapa kendaraan juga yang terkena akibat ledakan bom.
Begitu juga dengan anggota polisi yang terluka akibat ledakan bom.
Sejauh ini Hera, informasi itu saja baru yang bisa saya sampaikan dan juga berdasarkan data yang saya dapat dari Kepala Bidang Humas.
Polda Jawa Timur. Informasi berikutnya akan terus dibagikan berikutnya nanti.
Mengingat sekarang tim baik dari Polda Jawa Timur maupun Polrestabes Surabaya sedang melakukan identifikasi maupun olah TKP yang ada di Mapolrestabes Surabaya.
Kanza, dengan begitu masifnya terjadi serangan demi serangan, bom demi bom di Surabaya.
Apakah Anda melihat ada sebuah tim khusus dari pusat dari Jakarta untuk mengamankan kondisi di Surabaya?
Mengingat ini hari demi hari tampaknya semakin.
Terus saja terjadi ledakan-ledakan dan aksi teror terus berlangsung di Surabaya, Kanza.
Iya, sejauh ini memang ada beberapa pihak selain juga pihak dari Polri yang dilibatkan, namun juga TNI.
Begitu, mengingat kemarin juga ada kedatangan presiden di sini.
Begitu pengamanan semakin diperketat.
Dan saya melihat juga di jalan-jalan Hera semenjak saya berada di jalan untuk menuju ke Mapolda Jatim ini.
Begitu ada beberapa anggota polisi yang tampak berjaga.
Untuk antisipasi ledakan-ledakan bom berikutnya yang terjadi seperti misalnya yang baru saja terjadi pada hari ini.
Nah, Hera, jika kita flashback di hari kemarin.
Begitu. Nah, jika hari ini ledakan bom yang terjadi di Mapolrestabes Surabaya ini menggunakan kendaraan.
Entah itu kendaraan roda 2 atau kendaraan roda 4.
Hal ini sama dengan yang kejadian ledakan bom yang terjadi di GPPS atau Gereja Pantekosta Pusat Surabaya Arjuno.
Yang menggunakan bom mobil atau roda 4.
Hal ini juga sama dengan yang terjadi di
Gereja yang ada di Jalan Ngagel.
Begitu, ini juga menggunakan kendaraan roda dua.
Nah, tapi belum bisa disimpulkan apakah pelaku ini dalam satu jaringan atau berbeda.
Tapi jika saya menyampaikan mengenai kondisinya.
Ini sama yang digunakan bom menggunakan kendaraan.
Baik yang dilakukan pada hari ini yang baru saja terjadi tadi pagi di Mapolrestabes Surabaya.
Dengan yang terjadi kemarin di dua gereja yang ada di Surabaya.
Kanza, tadi Anda menyampaikan bahwa Anda juga melihat ada pasukan militer di sana.
Dalam hal ini adalah kekuatan militer yang juga bergabung bersama kepolisian.
Seberapa banyak Anda melihat kolaborasi atau juga sinergi antara pihak militer dalam hal ini TNI bersama Polri?
Untuk bersama-sama menyelesaikan ataupun juga katakan membuat kondisi lebih kondusif dan mengantisipasi.
Jangan ada lagi ledakan serupa selanjutnya.
Iya, saya melihat tidak terlalu.
Banyak begitu, jumlahnya tidak terlalu banyak yang ada di sepanjang jalan.
Selama saya melewati beberapa jalan protokol yang ada di Surabaya.
Namun dipastikan ini anggota polisi ada dan pihaknya juga sudah berjaga-jaga tentunya.
Baik juga di jalan raya, kemudian di beberapa tempat peribadatan khususnya gereja.
Yang sekarang juga masih terus berlangsung, bagaimana upaya untuk evakuasi.
Baik beberapa misalnya sisa-sisa dari ledakan kemarin begitu.
Nah, salah satunya juga pada hari ini, misal yang mungkin tadi juga sudah disampaikan oleh kawan.
Saya di pagi hari tadi menyampaikan bahwa pada hari ini memang sekolah yang ada di Surabaya ini diliburkan, Hera.
Mengingat himbauan dari pihak Wali Kota Surabaya.
Karena untuk memberikan kesempatan begitu kepada pihak kepolisian untuk terus melakukan upaya pengamanan.
Mengingat ini sampai sekarang bahkan hingga baru saja terjadi, ini ledakan masih ada menyusul begitu Hera.
Nah, sampai saat ini tentunya upaya kepolisian begitu terus melakukan pengamanan.
Selain juga.
Membagikan para personilnya bukan hanya di jalan raya seperti yang saya amati tadi.
Selama saya berada di jalan-jalan protokol yang ada di Surabaya, namun juga di beberapa tempat begitu.
Dan informasi terus akan saya update kembali, Hera, jika misalnya saya sudah mendapat informasi pasti.
Mengenai kondisi terkini, khususnya ledakan yang baru saja terjadi di pukul 8.50 yang menimpa Mapolrestabes Surabaya. Hera.
Kanza, Anda di lokasi saat ini pastinya Anda mendapatkan informasi, Anda bisa berkomunikasi tidak hanya dengan kepolisian.
Tapi juga dengan Badan Nasional Penanggulangan Anti Teror, BNPT.
Kemudian untuk mengantisipasi ada Badan Intelijen Nasional.
Adakah informasi yang bisa Anda bagi bersama kami di sini?
Bagaimana sesungguhnya institusi-institusi ini bekerja untuk mencegah agar tidak terjadi lagi ledakan bom serupa?
Seperti apa jaringan-jaringan intelijen menyisir setiap potensi-potensi aksi bom yang akan dilakukan di Surabaya khususnya dalam hal ini Indonesia secara umum?
Hera, hingga saat ini belum ada informasi pasti mengenai bagaimana upaya pihak-pihak terkait mengenai penanggulangan.
Atau upaya untuk segera mengurangi begitu akibat dari ledakan bom yang 2 hari ini menimpa Surabaya.
Beberapa hari ini memang pihak dari kepolisian lebih berfokus pada bagaimana kondisi korban.
Kemudian bagaimana kondisi korban.
Kemudian bagaimana juga dengan beberapa TKP begitu.
Yang hari ini masih disterilkan dan juga masih dalam proses olah TKP, Hera.
Sampai saat ini juga masih belum dibagi begitu bagaimana kondisi terkini yang baru saja terjadi di Mapolrestabes Surabaya pada pukul 8.50 tadi, Hera.
Kanza, hari ini kembali menjadi catatan sejarah memilukan.
Karena lagi, dan ini merupakan yang perdana ya.
Yang terjadi dalam data historis teror yang terjadi di Indonesia hampir setiap hari.
Terjadi teror bom dan saat ini melanda Surabaya.
Duka cita mendalam kita kembali.
Kita lagi diserang oleh kelompok teroris yang mencoba mengusik Indonesia.
Tapi Kanza, nanti kami akan bergabung kembali bersama Anda dengan update terkini.
Kanza, terima kasih telah melaporkan langsung dari Surabaya, Jawa Timur.
Dan Anda di CNN Indonesia Breaking News.
Kami akan kembali sesaat lagi di CNN Indonesia Breaking News.
Tetaplah bersama kami.